Gara-gara rebutan penumpang, sebuah mobil angkutan umum di Kota Kediri Selasa dini hari hangus dibakar oleh orang tak dikenal.
Pembakaran ini merupakan buntut pertikaian antara taksi plat kuning dan plat hitam di kawasan Stasiun Besar Kediri yang tak kunjung selesai.
Apa di ruangan memang Anda salah kok. Harus transparan kita kasih tahu.
Kemarin udah tak bilangin kan, tak kumpulkan kesepakatan. Kalau nggak ada izin trayek, nggak ada aturannya.
Adu mulut sempat terjadi antara polisi dan sejumlah sopir angkutan plat hitam saat akan dipertemukan dengan para sopir angkutan umum di halaman Stasiun Kediri Selasa siang.
Polisi sengaja mempertemukan kedua pihak yang sedang bersitegang untuk mengakhiri konflik yang timbul akibat rebutan penumpang.
Tindakan tegas ini merupakan buntut dari aksi pembakaran sebuah mobil angkutan umum Selasa dini hari.
Diduga mobil tersebut sengaja dibakar oleh orang tak dikenal akibat perselisihan antara paguyuban angkutan umum.
Dan perwakilan taksi plat hitam di Kota Kediri.
Agar konflik tidak semakin luas, petugas Polres Kediri akan menempatkan personilnya di kawasan stasiun.
Dan menindak langsung mobil plat kuning maupun taksi plat hitam yang sengaja mengangkut.
Penumpang di kawasan tersebut. Misalnya komitmen saya, komitmen dari MPU, komitmen dari yang plat hitam, komitmen dari stasiun maupun dari perhubungan. Semuanya berkomitmen untuk menegakkan aturan. Sehingga saya yakin kalau semuanya berkomitmen untuk baik, ya akan terlaksana dengan baik. Kalau cuman komitmennya
Saya yang lain tidak mendukung, itu sama saja. Itu yang saya akan lakukan, semuanya harus berkomitmen. Sementara kasus terbakarnya mobil MPU kini masih diselidiki petugas Satreskrim Polres Kediri Kota.